Pelayanan kesehatan melalui Badan Penyelenggara Jaminan Sosial BPJS Kesehatan.
Di sejumlah rumah sakit di Kota Jambi mengalami kendala.
Akibat dihentikannya kerjasama dengan beberapa rumah sakit swasta.
Sementara di Jawa Timur, 11 rumah sakit terancam tidak bisa melayani pasien BPJS Kesehatan.
Karena masa akreditasnya habis.
Awal 2019, BPJS Kesehatan Provinsi Jambi menghentikan kerjasama.
Dengan beberapa rumah sakit swasta di Kota Jambi.
Tiga rumah sakit tersebut adalah Rumah Sakit Royal Prima, Rumah Sakit Umum Kambang,
Rumah Sakit Mayang Medical Center, dan Klinik Mata Kambang.
Pengakhiran kerjasama dengan rumah sakit tersebut sudah berlangsung sejak 1 Januari.
2019. Jadi di tahun 2018 itu BPJS Kesehatan bekerja sama dengan rumah sakit-rumah sakit tersebut.
Pakai namanya apa? PKS namanya, Perjanjian Kerja.
Sama, bukan putus ya, karena memang sifatnya adalah pengakhiran.
Tadi ada pertanyaan apakah benar? Benar ya, bahwa memang di situ kita tidak perpanjang.
Apa penyebabnya? Karena memang kami sudah sepakat sama-sama.
Antara kedua belah pihak untuk sama-sama memperbaiki diri.
Mengevaluasi diri sama-sama BPJS Kesehatan dengan pihak rumah sakit.
Pernyataan serupa juga disampaikan salah satu rumah sakit.
Yang sudah tidak bekerja sama lagi dengan BPJS Kesehatan.
Pihak manajemen mengaku berakhirnya kerjasama tersebut.
Atas kesepakatan kedua pihak.
Sementara di Jawa Timur, sebanyak 11 rumah sakit terancam.
Tidak bisa melayani pasien BPJS Kesehatan karena masa akreditasinya habis.
Beberapa rumah sakit bahkan belum mengajukan perpanjangan akreditasi hingga sekarang.
Sesuai peraturan Kementerian Kesehatan pada 2019.
Setiap rumah sakit yang bekerja sama dengan BPJS Kesehatan.
Harus mempunyai akreditasi dari Kementerian Kesehatan.
Sebagai standar pelayanan kesehatan.
BPJS Kesehatan menyebut batas akhir perpanjangan akreditasi sampai Juni 2019.
Akreditasi kalau secara regulasi itu kan memang harus jalan per 1

mungkin dari turut tentukan dari perusahaan kesehatan dari perusahaan kesehatan
Tapi kemarin kan ada pertimbangan tertentu mungkin dari.

Tapi memang harus ada komitmen di situ.
Kalau yang belum akreditasi harus akreditasi.
Yang sudah habis harus ada perpanjangan.
Nah, akreditasi ini kan sebenarnya jadi salah satu standar lah untuk layanan, untuk mutu.
Dari 11 rumah sakit tersebut di antaranya adalah Rumah Sakit Husada Utama Surabaya.
Pengelola rumah sakit mengaku.
Tengah mengurus perpanjangan akreditasi.
Dan kita minta kalau bisa, atau kita sudah menulis surat.
Tanggal 29 Januari itu dilakukan visitasi oleh KARS untuk perpanjangan akreditasi.
Kalau melihat kesiapan kita pasti akan diberikan.
Pasti akan diberikan karena tidak ada banyak perubahan.
Artinya rekomendasi-rekomendasi yang diberikan.
Atau dianjurkan oleh KARS sudah kita laksanakan semua.
Di kota Surabaya saat ini terdapat 54 rumah sakit swasta dan klinik pratama.
Yang melayani pasien BPJS Kesehatan.
Dari jumlah itu, ada 6 rumah sakit yang izin akreditasinya akan habis dalam 6 bulan ke depan.